Rumah makan yang terletak di kawasan Gor Satria, Purwokerto, Jawa Tengah ini.
Menerapkan sistem pencegahan penyebaran virus corona.
Pengunjung yang datang akan melewati bilik penyemprotan untuk menghilangkan virus corona.
Sesudah itu pihak rumah makan juga menyiapkan tempat cuci tangan.
Lengkap dengan sabun dan hand sanitizer serta masker.
Tidak cukup dengan itu, tempat antre dan juga kursi ditata sendiri-sendiri.
Dengan jarak aman lebih dari 1 meter.
Lutfi Afandi yang awalnya takut keluar dan makan di luar rumah.
Akhirnya bisa sedikit lebih nyaman dengan sistem seperti ini.
Milik rumah makan mengaku harus tetap membuka usahanya.
Selain untuk tetap mendapatkan penghasilan.
Banyak pekerja yang menggantungkan sumber penghasilannya dari rumah makan ini.
Penerapan protokol kesehatan sesuai dengan standar pemerintah pun harus ia lakukan.
Rumah makan maupun restoran ini kita standar dengan anjuran pemerintah.
Ya, bahwa kita harus menjaga jarak, kita harus mencuci tangan, kemudian diperiksa.
Kemudian duduknya juga sendiri-sendiri, kemudian antrinya juga menjaga jarak.
Apa yang dianjurkan oleh pemerintah kita terapkan.
Hingga awal April 2020, sudah ada 6 hotel dan puluhan restoran dan rumah makan yang tutup.
Dari 180 anggota Perhimpunan Hotel dan Restoran.
Akibatnya banyak karyawan yang dirumahkan.
Hotel dan restoran yang masih buka juga terpaksa melakukan pengurangan jumlah karyawan.
Kondisi ini diprediksi akan terus bertambah hingga akhir bulan April.
Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.